Untung tadi Rafael gak ngeliat lo.
Tapi kok Rafael bisa kenal sama lo?
Lo gak tau ya?
Enggak, suara kamu bagus, ayo.
Cuman kemarin bilang saya suaranya jelek.
Lu emang jelek.
Ya udah, aku mau denger lagi.
Udah ya? Udah kan? Udah gak sedih kan?
Gue itu saya udah ngeliat ketawa. Tuh kan?
Yaudah, sana bersih-bersih ganti baju ya.
Lagi aku itu.
Aku merindu lagi.
Terima kasih juga ya, Nin.
Karena kamu sudah selalu ada di sisi saya.
Bahkan di saat terberat kita seperti sekarang ini.
Ku terpaku, aku meminta. Dari tadi gue nyariin.
Elsa juga gak diangkat-angkat. Elsa di mana ya?
Apa dia baik-baik aja?
Akhirnya sampai juga.
Lo ngapain ke sini ke rumah Ricky, lo ngapain?
Lo gak boleh berurusan lagi sama dia.
Kalau gue minta tolong sama.
Gue membenarkan semua omongannya Ricky dong.
Jadi nggak tenang gini gue.
Tapi kalau bukan Ricky, gue minta tolong sama siapa lagi?
Gue harus gimana sekarang?
Harus gimana?
aku harus gimana
Lo harus pergi dari sini.
Lo ke sini, Sa?
Tadi gue nemuin selebaran yang bilang kalau lo jadi buronan, Sa.
Lo gak apa-apa, ada yang luka gak, Sa?
Lo ke sini nyari gue kan, Sa?
Gue tau lo kabur.
Lo gak punya siapa-siapa lagi.
Dan gue sedikit banyak berharap.
Lo bakal nyari gue.
Sekarang lo percaya kan, Sa?
Gue bakal selalu ada buat lo.
Dan ternyata benar.
Lo ke sini mau nyari gue kan, Sa?

oh itu maksudnya tadi lo itu maksudnya ternyata sekarang ya juga masih mau
Pergi jauh dari hati. Rick, gue di mana, Rick?
Diminum dulu.

Lo lagi lemah banget, Sa.

Ya, Kak, ya, soalnya.
Sekarang aku lagi nyari Elsa. Cari Elsa? Iya kak, kakak belum tahu ya.
Itu ditangkap.
Kan mau ngelindungin.
Elsa kan. Tapi semenjak sekarang.
Udah mulai muncul bukti.
Bukti baru, nah itu semua tertuju.
Elsa. Nah, sekarang Elsa.
Itu jadi tersangka. Tapi masalahnya.
Setelah dia mau ditangkap sama polisi.
Polisi dia kabur. Ricky tahu.
Ini kan lewat rumahnya Ricky.
Silakan, Bu Sarah. Ma, kita pulang, Ma. Pulang yuk.
Elsa dia baik-baik aja kan?
Elsa baik kan?
Papa nggak tahu, Ma.
Semoga Elsa baik-baik aja.
Semoga dia baik-baik aja, Ma.
Kita doakan anak kita baik-baik ya.
Udah, kita sekarang pulang.
Ke tempat di mana kamu seharusnya ada.
Kita mau ke mana sih?
Bakal bawa lo pergi, Sa. Pergi yang jauh. Di mana orang-orang dan polisi yang
Lo sekarang, gak bakal nemuin lo. Gue selalu nepatin janji gue, Sa.
Itu kan Rafael.
Ngapain sih dia ke sini?
Gue harus beresin dia.
Dia nggak boleh lihat Elsa.
Rapi banget nih malam-malam.
Mau ke mana sih?
Harusnya gue yang nanya.
Ya gue mampir aja.
Cewek pujaan hati lo itu.
Dia kabur dari kejaran polisi.
Padahal dia udah ditetapkan jadi tersangka pembunuhan Ricky.
Lo tau gak Elsa di mana?
akhirnya aku kembali
Aku
kembali ke rumah ini lagi
Rasanya sangat sakit melihat dan mengalami semua kejadian ini, ya Allah.
Kenapa keluarga kita jadi kayak gini sekarang, Pak?
Keluarga kita berantakan.
Kita semua pasti bisa melewati ini.
Lo kok malah bengong sih?
lo udah denger
Denger belum berita itu?
Berita apa ya?
Gue nggak tahu.
Gue udah lama ketemu Elsa.
Bukti-bukti kasus pembunuhan itu semuanya udah mengarah ke Elsa.
Andin sih tadi nyariin Elsa.
Harusnya itu Elsa udah ditangkap sama polisi.
Kali aja ada informasi dari lo.
Sembunyi apaan sih lo? Gak jelas. Gue bener gak tau soal Elsa.
Kayaknya Ricky cemas banget. Gue curiga dia memang tahu sesuatu.
Duh, kok tenggorokan gue gak enak ya?
Gue boleh mampir ke rumah lo gak? Gue lagi minum ya, haus banget gue.
Ya ampun, Kak Rafael ternyata kenal Ricky.
Gimana kalau Kak Rafael tahu gue di sini?
Dapur udah kinclong, udah bersih, semuanya udah beres.
Terus pas banget lagi tugas kuliah juga lagi ndak ada.
Kiki buka-buka Lovagram ah, siapa tahu nanti Kiki nemu gosip yang seru gitu buat dibaca.
Guys, Elsa Anindita Prasetya dicari polisi. Dapat imbalan 100 juta loh.
Ada yang tahu kasus apa? Info dong ke tante.
Kenapa ini adanya Mbak Andin kok jadi buronannya polisi?
Oh, ini pasti ada masalah besar nih.
Kalau sampai kayak gini, aduh, kenapa lagi adanya Mbak Andin ya?
Ih, ih.
Lu kenapa sih berisik amat?
Mbak Mir, Mbak Mir, taruh deh. Lihat deh.
Ini Elsa Anindita adanya Mbak Andin kan?
Mbak, kok adanya Mbak Andin sampai dikejar-kejar polisi, ada apa sih, Mbak?
Mbak.
Tau.
Nggak jadi kemarin tuh, kemarin-kemarin loh yang waktu itu kan Tante Sarah tuh yang ditahan.
Katanya udah ngaku ngebunuh Pak Roy.
Tapi sebenarnya pelaku pembunuhnya itu ya.
Masih tetap Royku. Mbak.
Adiknya Mbak Andin kok tega banget sih, Mbak, ngelakuin hal itu ke Mas Roy, Mbak.
Ih.
eh terus ntar
Yang.
susah tanpa luna

Kiki, Roy, Roy.
Iya.
Ternyata Mas Sayang Bebek Roy. Ngapain sih di situ? Ngumpet apa ya? Mau ketemu Kiki aja.
Pakai malu-malu. Ki, Ki. Sini, sini. Nah, toh bener toh. Mas Roy itu pengen ketemu Kiki. Aduh, oh, kayaknya Kiki.
Mau diajakin ngumpet di balik tanaman kali ya. Kapan lagi diajakin ngumpet berduaan kan sama Mas.
Beb Roy. Deket-deketan lagi. Ay. Ki, sini. Ya Mas, saya ya, Kiki ke situ ya. Mas, ada apa? Mama ada di dalam kan?
Ada nggak? Ada. Lagi ngapain? Marah-marah ya? Ih, kirain mau ngajakin ngumpet. Taunya enggak.
Iya, Mas. Ibu lagi di dalam. Ibu kayaknya marah sih. Soalnya tadi pas lagi rame ada teman-temannya ibu.
Mas Roy malah nggak ada di rumah. Kan ini acara ulang tahunnya Mas Roy. Ibu jadi malu sama teman-temannya.
Mas Roy. Ibu lagi sedih juga tuh kan. Ki, gua habis ngeband. Lagian gua males, Ki, acara-acara begitu, beneran.
Iya, Mas. Gue butuh pertolongan lo.
Kamu dari depan kan?
Iya. Roy di mana? Udah pulang? Oh ini Bu, Mas Roy belum pulang. Kayaknya Mas Roy nginep di rumah.
Satunya deh, Bu. Jadi Mas Al nggak pulang.
hai tuh ya
Permisi lanjut kerja ya, Bu.
Eh, bentar. Kerja, kerjain apa?
Udah jam segini masih kerja.
Oh, anu Bu, itu kamarnya Mas Roy.
Tadi Kiki lupa kalau belum Kiki bersihin.
Jadi mumpung Mas Roy belum pulang.
Jadi Kiki mau beres-beres kamarnya Mas Roy, Bu.
Kiki permisi ya, Bu.
Si Kiki lama amat sih.
Cepetan masuk, Mas.
Mas Roy, masa gini aja pakai pegangan tangan kayak di film-film deh.
Ya Allah, genggamanmu Mas sayang Bebeb Roy.
Hangat dan erat.
Rencana kita besok.
Ini kamu bikin breakfast buat mama.
Maafin aku ya kemarin.
Kamu yang bikin?
Tapi aku yang suruh Kiki, Ma.
Untuk bikin breakfast kesukaan mama.
Walaupun bukan kamu yang bikin.
Untuk melengkapi sarapan Ibu.
Pikir lo yang bikin.
Tapi aku yang nyuruh, Ma.
Lo kenapa?
Ntar netes air mata lu.
Lu kenapa? Lu kenapa?
Sedih, Mbak Mir.

Kira kenapa?
Lo gak demam kan?
Lu sehat kan, Ki?
Mbak Mirna gak tahu sih perasaan ditinggal.
Kekasih pujaan hati itu meninggal.
Udah deh Ki, lu jangan kebanyakan halu.
Kan sekarang kan lo udah punya cinta sejati.
Iya sih, Mbak.
Mas Randy kan?
Ngapain sih Uya?
Gak boleh begitu loh.
Ntar lama-lama lu jadi demen beneran lo.
Jalan sama Uya itu bagaikan jalan sama bapak sendiri.
Jodoh tuh gak ada yang tahu.
Lebih cocok sama Mbak Mirna.
Sepertinya nggak ada tanda-tanda kedatangan Elsa ke sini.
Masa Elsa nggak ke sini ya?
Terus kabur ke mana dia?
Kalau bukan minta bantuan sama Ricky.
Udah kelar sidangnya?
Gak ada Elsa.
Bang.
Ada gelas isi air udah keminum.
Sejak kapan ya lo minum di kamar tamu? Apa ada orang lain?
sejak kapan ya lo minum di kamar tamu
Ini kan rumah gue. Lain kali lo bisa lebih
Sorry, Rick.
Terpaksa ngelakuin ini.
Karena ini menyangkut kasus kriminal.
Kalau lo ikutan terseret.
Karena bakal terjadi masalah besar.
Kalau lo sampai menyembunyiin.
Tersangka kasus pembunuhan yang kabur.
Mending sekarang lo cabut dari sini.
Buru-buru amat sih perginya.
Lo aja tuh tadi belum jawab pertanyaan gue.
Dan lo mau pergi sama Elsa kan?
Kali ini si Rafael lumayan pinter nebaknya.
Jangan halu ya.
Tadi lo curigain rumah gue setelah lo cek nggak ada apa-apa di rumah gue.
Gue mau pergi sama teman gue dan itu gak ada sangkut pautnya sama Elsa.
Mending sekarang lo pergi dari sini.
Gue bakalan pergi dari sini.
Kalau nggak ada Elsa di.

Rafael nggak boleh tahu kalau Elsa di mobil.
Semua bisa kacau.
Lo lihat sendiri kan?
Kenapa lo gak percaya banget sama gue ya?
Kenapa tiba-tiba dia nggak ada di mobil?
Apa dia kabur lagi?
Karena seseorang yang buta karena cinta.
Dia pasti bakal ngelakuin apa pun.
Demi pujaan hatinya.
Apalagi ketemu cewek seperti Elsa.
Tapi kenyataannya apa?
Elsa nggak di sini kan?
Lo udah lihat sendiri kan?
mending sekarang lo cabut dari sini
Kamu pergi dari sini soalnya.
Gue balik ya.
Untung tadi Rafael gak ngeliat lo.
Ada yang sakit nggak?
Bisa kenal sama lo?
Lo gak tau ya?
Kok gue baru tahu sih?
Terus dia ngapain ke sini?
Jadi pasti disuruh sama Mbak Andin ya?
Kayaknya dia bukan disuruh si Andin sih.
Emang dia curiga aja.
Untung tadi lo sempat keluar dari mobil.
Yaudah, sekarang kita pergi ya.
Di sini udah gak aman, Sa.
No.
Keluarga kita, Ma.
Keluarga kita udah benar-benar sangat bersalah sama Andin.
Kita lebih percaya sama Elsa.
Dan membiarkan Andin di penjara bertahun-tahun, Ma.
Biarpun mama khawatir sama bayi di kandungannya, tapi Elsa itu udah kelewat batas.
Kalau memang dia benar-benar udah ngebunuh laki-laki itu, dia udah selingkuh dari kamu.
Kamu harus tinggalin dia.
Kamu harus ceraikan dia, Nino.
Andin, tolong kamu tanda tangan surat-suratnya ya.
Selamat pagi, Tante.
Kamu pagi-pagi udah ke sini?
Maaf ya ganggu.
Iya, tadi aku habis masak.
Ini aku datang ke sini mau kasih sarapan buat Nino karena ini masakan kesukaannya dia.
Hebat kamu ya. Selain jadi model terkenal, kamu ternyata nggak sungkan-sungkan masuk dapur, masak sendiri lagi.
Nino, kamu dimasakin loh masakan kesukaan kamu.